Mantan Kepala Divisi Hubinter Polri, Irjen Napoleon Bonaparte.
Divonis 5 bulan kurungan penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Atas kasus dugaan penganiayaan terhadap Muhammad KC.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang diketuai oleh Djuyamto.
Menjatuhkan vonis hukuman 5 bulan 15 hari penjara.
Terhadap mantan Kadiv Hubinter Polri tersebut.
Dalam kasus tindak kekerasan terhadap Muhammad KC.
Vonis yang diberikan jauh lebih ringan dari tuntutan jaksa sebelumnya.
Yang menuntut 1 tahun penjara.
Dalam pertimbangannya, majelis hakim menilai bahwa selama persidangan
Napoleon Bonaparte dianggap kooperatif dan keduanya sudah saling memaafkan.
Menanggapi hasil putusan majelis hakim, Napoleon Bonaparte menerima putusan tersebut.
Namun kuasa hukumnya meminta waktu selama satu minggu.
Untuk berpikir atas sidang putusan yang dibacakan majelis hakim tersebut.
Saya penegak hukum kok paham.
Yang paling penting tidak ada lagi penista agama.
Yang melakukan aksinya 3 hari ke depan.